Kondisi Bu Widya saat ini sangat kritis.
Aduh, Mbak Dewi, akhirnya Mbak Dewi sadar juga.
Semuanya ke sini begitu dengar kamu itu pingsan.
Wi, Wi, ibu kan udah bilang sama kamu.
Kandungan kamu kan lemah.
Gak bisa diem sih kamu.
Tante, tante semuanya tenang dulu ya.
Jadi sebenarnya tadi tuh ceritanya gini loh, Tan.
Saya sama Mbak Dewi tadi tuh pergi ke makam nenek.
Terus ngelihat kalau makamnya nenek itu mau digali.
Makamnya nenek mau digali.
Gini, Dewi sama Mirza masih penasaran soal nenek.

Di situ kita ketemu orang yang mengaku jenazah ibunya hilang.
Dan dia pikir jenazah ibunya itu ada di dalam kuburannya nenek.
Makanya dia nekat gali.
Ternyata diam-diam kamu masih curiga sama tante.
Salah tante apa sih sama kamu, Dewi?
Kenapa sih kamu nuduh sembarangan?
Tante Indi udah dong gak usah kasar sama Dewi. Ah.
Udahlah, Mama.
Satria, Mama nggak terima.
Enak aja mama difitnah.
Tante, lagi pula kalau emang tante nggak salah, kenapa tante takut sih?
Kamu juga nggak usah ikut campur ya.
Ini kan rumah sakit, kenapa harus ribut-ribut?
Udah, kamu gak usah dipikirin ya, tenang aja.
Ada apa, Parmin?
Kenapa sih telepon-telepon, saya lagi sibuk.
Bu, tapi ini sangat penting, Bu.
Bu Widya mau bunuh diri.
Dan sekarang nggak sadar, Bu.
Darahnya keluar banyak sekali.
Ya udah, telepon dokter aja.
Langsung telepon dokter.
Bu, kata dokter.
Nggak ada cara lain, Bu.
Bu Widya harus dibawa ke rumah sakit secepatnya.
Kalau enggak, Bu Widya bisa meninggal, Bu.
Pak Admin, jangan sampai Ibu Widya dibawa ke rumah sakit.
Udah dirawat di rumah aja kenapa sih?
Dan sekarang Bu Widya dalam perjalanan ke rumah sakit.
Tapi karena rumah sakit dekat sini sudah penuh, ya terpaksa.
Bu Widya dibawa ke rumah sakit Cahaya Medis di Jakarta, Bu.
Kamu udah gila.
Jangan, jangan dibawa ke sini.
Langsung aja ke rumah sakit lain, ke rumah sakit mana?
Ya, mau gimana lagi, Bu?
Orang Bu Widya sudah dibawa ke sana sama dokter.
Parmin, kamu tuh bego banget.
Mirza, tadi kamu sempat bilang makam nenek digali.
Nah, terus gimana?
Kayaknya orang yang mau gali tuh nyesel kok.
Soalnya dia nggak jadi ngegali.
ya udah pak
Udah pokoknya sekarang makamnya nenek itu nggak apa-apa, Dewinya juga nggak apa-apa.
Boleh tinggalin aku sebentar nggak?
Aku mau ngobrol berdua sama Dewi.
Bu, sebentar ya.
Oh, ibu juga.
Aku selalu bikin keributan di keluarga kamu.
Semuanya bukan salah kamu kok.
Yang pastinya sekarang kamu itu nggak apa-apa.
Dan sampai anak ini lahir, kamu nggak boleh mikir masalah ini ya.
Udah kamu istirahat sekarang.
Aku gak marah kok. Ya.
Bayinya lagi ngapain sekarang?
Tidur. Hisap ya.
Terus gimana ya?
Aduh, sebentar lagi pasti mama datang.
Aku harus cari akal.
Gimana caranya supaya Dewi keluar dari rumah sakit ini?
Jadi kalau mama datang, nggak bakal ketemu sama Dewi.
Bu, sabar ya.
Bentar kita nyampe rumah sakit kok.
Sebentar lagi sampai, Bu.
Udah jangan ganggu lagi dong, Dewi.
Mendingan kita pulang semuanya biar bisa istirahat ya.
Dewi harus pindah dari rumah sakit ini.
Ibu ini kenapa sih?
Bawaannya mau marah-marah terus sama Dewi.
Kenapa sih, Bu?
Tahu, kayaknya marah-marah mulu.
Yang lain ke mana?
Udah, udah, udah.
Mungkin Andre lagi bawa Dewi ke depan.
Lebih baik kita pulang aja, Bu.
Ya udah kalau gitu Mama juga pulang ya.
Aku masih mau di sini dulu.
Dan aku mohon Mama lupain semua kejadian itu.
Kasihan Dewi, Ma.
Kasian deh, kayaknya ada korban kecelakaan.
Kamu itu lagi hamil.
Ngeliat kayak begitu.
Itu kayak nenek.
Itu kayak nenek, Wi.
Sekarang aku betul-betul mati.
Nenek bangun, Nek. Dok, dok.
Masih hidup kan, dok?
Ini Dewi. Tante Indi.
Nenek kok bisa sini?
Tante jawab pertanyaan aku sekarang.
nenek kau bisa sini
Tante, jawab pertanyaan aku.
Pak, Pak, Bu.
Ibu ini harus ditolong.
Kehilangan banyak darah.
Kenapa nenek masih hidup.
Suster, cepat ambil persediaan darah.
Kita lakukan transfusi sekarang juga ya.
Tekanan darahnya anjlok.
Ini pasti karena kehilangan banyak darah.
Sekarang kamu ambil persediaan darahnya ya.
Bersihan darah A habis.
Bener kamu ngomong di telepon tadi.
Mama masih hidup.
Mama masih hidup beneran.
Nenek masih hidup.
Tante Indi yang ngelakuin ini semua.
Tante ini yang bikin nenek celaka.
Kamu yang ngelakuin semua ini sama mama kita.
Kamu tega ngelakuin ini semua.
Kamu ini bukan manusia.
Kamu udah kemasukan setan ya?
Manusia macam apa, Minggir?
Diam.
Iblis, tau gak kamu?
Kemasukan setan.
Kamu ya. Mama.
Mengandung kita.
Mama udah tua.
tante apa asli
Ada apa ini?
Nenek masih hidup.
Nenek masih hidup dan ternyata mama kamu yang sembunyiin nenek selama ini.
Saya sumpahin kamu akan susah seumur hidup.
Benar apa yang dibilang tante tadi.
Kalau mama yang nyembunyiin nenek.
Enggak apa? Hah? Enggak apa, Tante Indi? Enggak.
Nggak usah bohong, Tante Indi.
Semuanya jelas sekarang kan?
Apalagi Tante bersama nenek untuk terakhir kalinya.
Masih mau nggak ngaku juga?
Udah ngaku aja sekarang.
Maya ngelakuin ini semua.
Mama tega banget sih sama nenek.
Untuk apa Mama ngelakuin ini semua,
Mama terpaksa bikin ini semua untuk kamu, Sat.
Untuk aku, Mama bilang untuk aku.
Mama pikir aku sedang lihat dia meninggal?
Aku lebih rela gak dapat apa-apa, Ma.
Daripada lihat nenek meninggal.
Sekarang Mama benar-benar keterlaluan, Mama jahat banget.
Aku malu punya ibu kayak mama, tau gak malu.
Semua malu sama kamu.
Jahat.
Itu jahat. Bukan manusia kamu.
Keluarga yang
Dokter, gimana keadaan nenek saya, dokter? Kondisi.
Kondisi Bu Widya saat ini sangat kritis.
Dia membutuhkan donor darah karena persediaan darah golongan darah kami habis.
Dok, golongan darah saya A, dok.
Kalau gitu Bapak ikut saya sekarang.
Tenang dulu, tenang dulu, tenang dulu.
Yang penting kan sekarang ternyata nenek masih hidup.
Ini kan peristiwa menggembirakan.
Jangan dinodai dengan pertengkaran, ya.
Sat, biarkan Mama pergi, Sat. Kalau lama-lama Mama di sini, Mama bisa mati.
Mama harus tetap di sini. Mama nggak boleh ke mana-mana.
Mama harus pertanggungjawabkan semua perbuatan Mama.
Mama jangan salah paham dulu. Aku ngelakuin ini semua karena aku sayang sama mama.
aku kira selalu sama mama

Sekarang Mama duduk lagi, Mama nggak boleh ke mana-mana.
Percaya deh sama aku.